Untuk pelaku sendiri masih dalam.
Mana korban atas nama Jamila.
Usia 15 tahun mengalami penganiayaan.
Yang sampai saat ini pelakunya masih kita kejar. Namun dari
Kami dari Polres Indragiri Hilir.
Fasilitasi untuk pengobatan korban.
Juga oleh Pak Dr. Ahmad.
Alhamdulillah dari kemarin.
Sudah diterima di Rumah Sakit Husada.
Ada pengobatan yang lebih intensif.
Lah. Jadi ada 3 luka yang nantinya akan di asesmen lagi.
Karena pembuatan yang sebelumnya di Kecamatan Gaungnya.
Itu ada jahitannya yang memang masih belum maksimal.
Melihat situasi kondisi juga di sana yang mungkin juga ada keterbatasan.
Jadi di sini alhamdulillah nanti ada pengobatan yang lebih intensif.
Akan ada pengecekan gitu.
Atau ada hal-hal yang perlu diobati.
Selain dari luka-luka yang memang terlihat.
Untuk pelaku sendiri masih dalam pengejaran dari pihak Resmob Polres Inhil.
Semoga pelaku bisa segera kami amankan.
Memang suatu upaya percobaan pemerkosaan atau apa? Kalau dilihat.
Memang si pelaku ini sebelumnya pernah ditahan karena kasus cabul.
Jadi mungkin dari kejadian yang kemarin.
Bisa diindikasikan memang si pelaku ini mencoba melakukan pencabulan.
Atau mungkin ada hal-hal yang berupa pemerkosaan.
Jamilah, korban ini bisa melakukan perlawanan.
Sehingga tidak sempat si pelaku ini melakukan pencabulan.
Namun akibatnya si pelaku melakukan tindakan penganiayaan.
Dengan beberapa luka yang mungkin cukup serius.
Sekarang alhamdulillah nanti di Rumah Sakit Husada.
Dilakukan pengobatan yang lebih baik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.